Berhati-hati dalam memilih masker, apalagi saat ini marak masker impor asal negeri gingseng dengan beragam penawaran mampu meningkatkan kualitas kulit lebih mempesona.
Kalau import mau nggak mau kita mesti ngeliat brandnya, ya kan.
Karena brandnya tuh seperti apa di mana misalnya di Korea.
Gitu. Terus kita lihat reviewnya di sana gimana.
Terus bagaimana apa namanya ingredientsnya dipakai sama mereka tuh efeknya seperti apa gitu.
Baru abis itu terus lihat di sini nih siapa aja yang pakai gitu.
Dan umur berapa aja kah yang pakai itu juga penting.
Selain sheet mask, salah satu masker lain yang kini menjadi tren.
Yaitu masker berbahan dasar lumpur atau mud mask.
Masker yang satu ini dipercaya mampu membuat kulit lebih sehat dan cantik.
Denger-denger dari temen, para reviewer, para blogger kecantikan itu.
Kan mereka suka pakai, banyak yang bilang ini bagus, ini bagus.
Itu sih yang pertama aku dengar kata teman-teman sekitar.
Kedua, dari harga juga.
Jadi kalau misalnya ada yang bilang bagus dan harganya masuk, oke dicoba.
Namun kini Anda juga harus berhati-hati dengan terungkapnya masker kecantikan palsu tanpa izin BPOM.
Yang berhasil diungkap Polda Metro Jaya beberapa waktu lalu.
Produk masker yang tidak berizin ini mengklaim mengandung bahan organik.
Sehingga banyak yang terkecoh.
Apalagi harga terbilang murah antara 2 hingga 3 ribu rupiah per saset.
Salah memilih masker, kesehatan kulit Anda jadi taruhannya.
Dokter kulit Ruri De Pamela mengatakan.
Masyarakat harus jeli.
Dalam memilih produk kecantikan.
Lalu kemudian ya kita harus banyak baca sebetulnya sebelum kita memilih menggunakan suatu produk gitu.
Lalu kita cari tahu apakah ingredients ini memang cukup sesuai dengan tipe kulit kita atau tidak.
Sebagai contoh ya, misalnya beberapa ingredients yang banyak ada di sheet mask itu.
Yang paling banyak adalah asam hyaluronat.
Ya, asam hyaluronat itu sebetulnya ingredients untuk mengembalikan kelembapan kulit.
Jadi dia menyebabkan kulitnya lebih lembab.
Tapi apabila itu digunakan pada tipe kulit yang sangat berminyak misalnya.
Atau bahkan yang gampang jerawatan.
Maka itu bisa menyebabkan jadi breakout.
Selain jeli membaca kandungan produk dan izin BPOM,
Tips lain yang bisa dilakukan.
Yakni dengan melakukan tes alergi masker pada kulit.
Taruh masker di lengan bagian dalam.
Diamkan setidaknya 1 jam.
Jika tidak terasa gatal,
Maka produk kecantikan itu cocok untuk Anda.
Masker kecantikan hanyalah pelengkap perawatan kulit Anda.
Pilihlah sesuai kebutuhan kulit.
Dan tentunya kandungan yang sehat bagi kulit Anda.
Yudi Yudawan, Baramaestro, Jakarta.